Juru bicara Kementerian Komunikasi dan Informatika Dedi Permadi Rabu sore menjelaskan,
Bahwa Kemenaker telah mengeluarkan surat edaran mengenai protokol kesehatan di tempat kerja saat pemberlakuan PPKM darurat.
Kemenaker juga akan membuat formulasi untuk mencegah terjadinya PHK dan kebangkrutan perusahaan selama PPKM darurat diberlakukan.
kementerian komunikasi dan informatika dedy permadi rabu sore menjelaskan bahwa kemenaker telah mengeluarkan surat edaran mengenai protokol kesehatan di tempat kerja saat pemberlakuan ppkm darurat
Hubungan kerja atau PHK dan dirumahkan. Untuk itu saat ini pemerintah sedang dengan serius menyusun langkah-langkah untuk menghindari PHK karyawan dan di saat bersamaan menyelamatkan perusahaan.